Main dong ke Jakarta.
Biar udah sebulan bapak nggak pergi.
Saya harus standby.
Siapa tahu bapak mendadak mau pergi.
Teh Kinanti lagi males nyetir ke kantor.
Terus pulangnya jemput lagi.
Kalau saya sih jalan terus.
Selain antar jemput anak-anak sekolah.
Saya juga suka disuruh sana kemari sama ibu.
Mana makin hari jalanan Jakarta.
Mungkin macet lagi. Capek.
Yang banyakan standby-nya.
Komandan mah bukan pengecek pasar.
Tapi mau ngecek Yuyun.
Kapan ya saya bisa jadi komandan?
Antri di belakang saya.
Kamu kos di mana sih?
Di Jalan Karawitan.
Aduh, aku lupa nomornya.
Jalan Karawitan kan panjang.
Kalau aku mau ke sana gimana?
Mau apa ke sana?
Udah gitu ibu kosnya judes.
Kalau mau ketemu.
Kan bisa di sini aja.
Kita udah lama gak ketemu ya.
Kapan kita bisa ketemu?
Di tempat kita biasa jajan bakso cuanki.
Sampai besok ya.
Telepon dari siapa?
Panjang umur ya dia.
Mau ketemu aku katanya.
Aku boleh ikut?
Ini buat biaya rumah sakit keluarga kamu.
Terima kasih. Aku boleh ikut besuk?
Pulang. Aku harus minta izin suamiku dulu. Kamu pulang juga kan suami kamu lagi nggak di Jakarta. Sebentar deh.
Kakek, kalau Kiara pulang ke Jakarta, kakek ikut ya. Ah, kamu aja tinggal di sini. Gak bisa dong, Kiara kan sekolah. Oh iya ya. Kakek lupa.
Yuk. Ya, kakek lupa melulu. Ke sini. Iya, boleh katanya. Kamu pulang belakangan naik travel nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa.
Main dong ke Jakarta.
Wah, mana bisa. Biar udah sebulan Bapak nggak pergi, saya harus standby. Siapa tahu Bapak mendadak mau.
Pergi. Atau kadang-kadang Teh Kinanti lagi malas nyetir ke kantor, saya nganterin. Terus pulangnya.
Jemput lagi. Kalau saya sih jalan terus. Selain antar jemput anak-anak sekolah, saya juga suka.
Disuruh sana kemari sama ibu. Mana makin hari jalanan Jakarta makin macet lagi. Capek. Saya ngirit.
Temenin sama Imas lagi. Tapi dari kemarin kita datang baca buku pelajaran sholat terus. Itu pesan dari Mami.
Sebelum Mami meninggal, Mami yang sering baca itu terus. Terus papinya sholat? Kayaknya enggak.
Orang baru yang kamu bawa kemarin, saya kurang feeling. Coba cari orang yang
Kamu mungutin iuran.
Maksud saya kalau tugas saya udah beres, Bos.
Gak bakal ganggu tugas, Bos.
Bapak udah pensiun ya?
Pensiun dari mana?
Ya dari kantornya.
Emang Bapak punya usaha sendiri ya?
Memangnya belum tahu?
Saya kasih tahu.
Tapi ini rahasia.
Cari yang masih muda.
Tapi jangan terlalu muda.
Seumuran kamu lah.
Bentuk badan harus ideal.
Tampang harus garang.

Kamu di mana garangnya?
Maksudnya yang bodinya ideal, Bos.
Saya bukan cari model buat pelang tempat pit.
Nanti sore Kinasi pulang ke Jakarta ya.
Kirana sih masih di sini.
Dibolehin sama suaminya.
Kalau nggak diizinin sama suaminya jangan.
Dia kan udah punya suami.
Tanggung jawab ke suaminya jauh lebih besar daripada ke papi.
Tadi sih Kirani udah nelfon suaminya.
Ya udah kalau boleh ya.
Ya nggak apa-apa.
Boleh nggak tinggal di sini?
Masa anak-anaknya Kinasi dibilangin anak-anak tikus sih?
Siapa dulu ibunya?
Nanti urusan mungut iuran tetap tugas kamu.
Nanti saya kasih satu atau dua anak buah.
Jadi debt collector.
Apa nanti nggak dimarahin Kang Mus lagi?
Itu urusan.
Saya.
Kelihatannya jelek gitu.
Maksud saya, kenapa kelihatan kusut?
Nggak jadi ke Malaysia.
Saya hampir aja celaka gara gara ketahuan mau nyopet.
Sebetulnya bukan hampir.
Tapi sudah celaka, cuman gak terlalu gawat.
Cuma ibu ibu yang mau dicopet aja yang ngamuk.
Penumpang lain gak ikut ikutan.
Itu cuma lagi sial aja.
Saya jadi ingat waktu disiksa rame-rame.
Waktu habis nyuri handphone penumpang angkot.
Terserah kamu aja lah.
Yang bener yang mana?
Kalau trauma salah ya?
Tadi di jalan saya mikir.
Daripada si Murad sama siapa satu lagi, saya males nyebut namanya.
Daripada dia di sini ngerongrong kamu.
Saya pikir mending dijeblosin aja sekalian jadi anak buahnya Jamal.
Perlu cari orang baru, Kang?
Masih ada yang receh-receh kan?
Kasih kepercayaan sama mereka.
Tapi jangan lengah.
Kita belum tahu siapa lagi yang sudah kena racun si Jamal.
Epa itu terlalu putih untuk ditinggalin.
Terlalu putih apa maksudnya?
Saya cuma ngasih tahu aja.
terusin aja ceritanya soal epa
iya muka mika buat junta
jadi bodoh lagi saya
jangan ngegiin kunci
Nanti Epa yang.